Sementara itu, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia Haryadi Sukamdani mengatakan bahwa kalangan pengusaha sangat berkeberatan.
Dengan penetapan tambahan cuti bersama pada libur Idul Fitri tahun ini.
Menurut pengusaha, hari libur nasional dan cuti bersama sudah terlalu banyak sehingga mengurangi produktivitas dan menambah pengeluaran uang lembur.
Haryadi Sukamdani menjelaskan keputusan menambah libur Lebaran oleh pemerintah tersebut diambil tanpa melibatkan pihak swasta ataupun dunia usaha.
Menurutnya, cuti bersama lebih baik diambil 2 hari setelah dan sebelum Idul Fitri.
Haryadi juga mengkritisi alasan pemerintah memberikan tambahan cuti bersama, yaitu mengurangi kepadatan pada arus mudik Lebaran.
Menurutnya, kepadatan lalu lintas semasa mudik pasti akan terjadi walaupun cuti bersama ditambah.
Menambah cuti bersama Idul Fitri melalui perubahan surat keputusan bersama atau SKB tentang hari libur nasional dan cuti bersama 2018.
SKB tersebut memutuskan.
Perubahan cuti bersama Idul Fitri dari sebelumnya 4 hari menjadi 7 hari.
Dengan demikian total jumlah hari libur Lebaran menjadi 10 hari, mulai 11 hingga 20 Juni 2018.
Bagi kita cuti bersama ini berlebihan lah, sampai 9 hari totalnya ya.
Kalau alasannya untuk mengurai kepadatan lalu lintas juga menurut saya juga nggak tepat.
Biasanya tetap aja hari terakhir yang numpuk juga ya.
Walaupun mereka terima THR juga kan belanjanya ya sebatas itu.
Jadi artinya kalau dibilang ini akan mendrive daerah untuk yang menjadi tempat mudik meningkat juga menurut saya.
Kalaupun meningkat, meningkatnya itu masih wajar aja seperti sepanjang tahun yang sebelum-sebelumnya.